Di tengah kurangnya alat pelindung diri, tidak meratanya fasilitas, tenaga medis saat ini menjadi yang terdepan berhadapan langsung dengan virus corona.
Pihak rumah sakit bahkan sudah mulai menyerukan kurangnya tenaga medis saat jumlah pasien COVID-19 meningkat dan persebaran semakin luas.
Apa yang dihadapi para tenaga medis? Bagaimana Anda, saya bisa membantu mereka?
Kita bahas malam ini, sudah hadir, sudah bergabung bersama saya malam hari ini melalui sambungan telepon dua-duanya.
Ada Dr. Erlina Burhan, dokter spesialis paru Rumah Sakit Persahabatan, yang juga Ketua PDPI Cabang Jakarta.
Selamat malam, Dr. Erlina.
Selamat malam Ibu, terima kasih sudah bergabung.
Saya akan menyapa satu narasumber saya lagi, yaitu Bapak Welas Rianto, Ketua Umum DPP HIP Gabi.
Himpunan Perawat Gawat Darurat dan Bencana Indonesia, yang juga seorang perawat di salah satu rumah sakit di Jakarta.
Pak Welas, selamat malam.
Pak Welas, sangat menyenangkan mendengarkan suara Anda yang begitu semangat dan juga Dr. Erlina tadi.
Mungkin bisa langsung saya gali dari Anda berdua malam hari ini.
Anda berdua ini kalau kita semuanya work from home, Anda berdua bisa saya katakan away from home ya, Pak Welas?
Siap, siap, siap, siap. Siap.
Dokter Erlina juga begitu ya dok, away from home?
Sudah berapa lama Ibu kalau misalnya di Rumah Sakit Persahabatan, seperti apa sih shiftnya, dokter?
Ya, jadi kebetulan Rumah Sakit Persahabatan ini dokter dan perawatnya cukup banyak dan kita memang pusat respirasi.
Tetapi karena pasien juga banyak.
Dan kita mulai.
Membagi-bagi tim.
Jadi ada tim dibagi per minggu, kemudian istirahat, nanti ada tim baru lagi. Itu untuk dokternya.
Sementara untuk perawatnya kalau sudah jaga malam, besoknya mereka libur, baru nanti masuk lagi.
Tapi kita berusaha supaya petugas medis ini jangan kelelahan.
Dok, kalau Dokter Erlina sendiri masuknya berapa hari, shiftnya kalau misalnya masuk berapa jam?
Kemudian istirahatnya berapa hari?
Dan berapa jam? Kami punya tim kalau sekali masuk itu 3 jam.
Karena pasiennya banyak dengan baju astronot.
Nah, sementara saya karena mensupervisi medis ini untuk semua pasien, saya dibebaskan tidak masuk.
Tapi saya berada di nurse station dan melihat pasien dari CCTV dan juga data-data yang diberikan kemudian dicatat oleh perawat yang masuk maupun dokter yang masuk. Nurse station.
Dinner station berapa jam itu, dokter?
Ya itu cukup lama, kadang berulang-ulang karena ada data perawat, ada data dari dokter.
Dan kemudian juga saya secara waktu di awal-awal secara rutin saya setiap hari sampai Sabtu Minggu memberikan edukasi dan juga update kepada keluarga pasien.
Tapi kemudian.
Ini kita ubah karena itu cukup melelahkan.
Saya hanya bertemu rutin dengan keluarga pasien sekarang hari Senin dan Kamis.
Selebihnya itu diambil alih oleh istilahnya DPJP.
DPJP adalah dokter penanggung jawab yang punya tanggung jawab satu dokter untuk beberapa pasien.
Dok, menarik tadi dokter mengatakan cukup melelahkan memberikan penjelasan berhadapan dengan keluarga pasien.
Memang seperti apa, dok?
Kendalanya apa, tantangannya apa, dok?
Waduh, ini karena masyarakat nggak siap ya dengan isolasi itu.
Mereka tidak mengerti tentang tata cara ruang isolasi dan wabah.
Dan kebetulan pasien kami banyak dari kalangan atas.
Sehingga mereka dari awal menganggap ini akan mendapat perlakuan seperti situasi normal.
Punya kelas 1, VIP dan lain.
Dan saya selalu katakan bahwa di ruang isolasi ini sama semua.
Semua pasien diperlakukan sama.
Dan kita tidak mengenal kelas.
Dan juga kita petugas kesehatan tidak berlama-lama untuk satu pasien.
Oke dok, satu pasien itu dipegang berapa dokter, berapa perawat sih dok kalau di Rumah Sakit Persahabatan? Idealnya?
Ya, jadi pasien kita kan ada di ruangan itu antara 20 sampai
Dan itu masing-masing dari mereka.
Jadi kita berbagi jadwal.
Berbagi jadwal untuk masuk, kita ada tim.
Ya, jadi semua pasien itu divisit.
Kalau udah satu orang masuk, karena kita ada istilahnya minimal kontak.
Kena mencegah penularan kalau satu orang perawat masuk.
Satu orang dokter penanggung jawab masuk.
Nanti ada dokter juniornya ikut.
Itu 3 jam rata-rata di dalam memvisit semua pasien.
Dan perlu diketahui kita juga berganti baju itu untuk kalau pasien yang berbeda.
Dan baju astronot itu kan yang kita punya sekali pakai.
Kemudian kita nggak pakai lagi.
Jadi kalau misalnya masuk ke tempat ruangan.
Ruang isolasi gitu ya, ada 20 sampai 24 pasien gitu ya dok ya.
Itu berarti ada 3 dokter yang masuk visit kepada semua pasien gitu ya dok?
Untuk satu hari ya.
Untuk satu harinya, sekitar 3 jam kurang lebih.
Kemudian setelah dari sana baju astronotnya harus buru-buru dibuka dong, dok?
Dibuka dan itu single use ya.
Jadi nggak bisa dipakai lagi.
Kemudian semuanya itu masing-masing harus mandi dan berganti baju.
Harus langsung mandi.
Ya, ada disediakan kamar mandi khusus buat yang petugas yang masuk.
Jadi dalam satu hari itu ada berapa shift dokter kalau misalnya di Persahabatan?
Jadi kalau ada yang mau melakukan foto ronsen juga kan alatnya di dalam.
Ada lagi petugasnya.
Ada lagi yang bagian gizi yang mengatur makanan.
Ada lagi yang dari lab untuk mengambil swab atau mengambil darah.
Nah, itu cukup banyak.
Jadi makanya kita tidak berlama-lama karena minimal kontak.
Nah, ini kadang-kadang tidak dimengerti oleh keluarga.
Sangat harus kayak di swasta gitu loh ya.
Kalau ngebel harus datang gitu.
Jadi saya hari ke hari menerangkan, tolong dimengerti. Ya.
Keluarga pasien yang mungkin baru tidak mengerti, marah-marah.
Menanyakan hasil lab atau hasil ronsen yang mestinya kita tidak perlu rinci ya.
Dok, itu panasnya kayak apa, Dok, pakai baju astronot itu, Dok?
Panas banget nggak pakai baju astronot itu?
Dan itu harus dipakai kalau misalnya di RS Persahabatan 3 jam ya dok ya?
Iya, paling lama 3 jam.
Tapi ada juga yang 2 jam udah selesai.
Oke, dok, nanti kita akan ke dokter lagi.
Tapi saya sekarang mau menyapa seorang perawat dulu nih dok, namanya Pak Welas Rianto.
Pak Welas, bagaimana di rumah sakit tempat Anda bekerja?
Shiftnya kalau perawat seperti apa, Pak Welas?
Kalau tadi kan dokter 3 jam gitu.
Kalau perawat bagaimana nih?
Kalau perawat di rumah sakit kami itu shiftnya dalam 24 jam itu 3 shift.
Berarti 8 jam.
Ya, 8 shift pagi, jam 8 pagi sampai jam 3 sore.
Jam 3 sore sampai 9 malam, 9 malam sampai jam 8 pagi lagi.
Itu full menggunakan, kalau misalnya Pak Welas apakah juga menggunakan baju astronot itu?
Karena kan kalau perawat bahkan sampai cleaning service-nya katanya menggunakan baju keamanan yang sama ya.
Sama standarnya dengan rumah sakit persahabatan.
Kami juga ketika kontak langsung dengan pasien ini, kami selalu menggunakan APD lengkap. Oke.
Jam harus pakai APD itu, Pak Welas, kalau misalnya kontak?
Kami kontaknya nggak 8 jam.
Oke, nggak full ya.
Kami dari keperawatan mencoba mengatur bahwa penggunaan APD ini ketika kita mau hand on ke pasien langsung.
Kebetulan pasien-pasien kami masih cukup bagus.
Masih bisa aktivitas mandiri lah.
Karena masih dalam tahapan PDP.
Apakah betul Pak Welas sampai tidak bisa pulang?
Di kami, alhamdulillah masih bisa pulang.
Tapi dengan cara.
Harus jaga diri ya.
Jaga diri ketika kita habis dari pelayanan.
Selesai tugas, tentunya mandi disediakan sarana prasarana oleh manajemen rumah sakit kami.
Mulai desinfektan untuk mandinya disediain.
Oke, oke. Kalau makannya bagaimana, Pak Welas?
Untuk makan dari manajemen rumah sakit semuanya terpenuhi.
Ekstra makan mulai dari vitamin kami dapat.
Susu, nutrisi, alhamdulillah.
Alhamdulillah ya Pak Welas.
Sekarang Dr. Erlina dan Pak Wela, saya ingin menanyakan respon Bapak Ibu sekalian.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengatakan di DKI ini sudah ada 25 tenaga medis yang positif COVID-19.
Bagaimana ini Dokter Erlina sekarang mendengarkan pernyataan ini?
Kami memang ada beberapa petugas kesehatan.
Prasasti, tapi memang ada beberapa dokter yang kami rawat.
Yang masih PDP gitu ya.
Tapi kami belum tahu status sebetulnya.
Tapi memang ini cukup mengkhawatirkan ya. Iya.
Berarti ada kekhawatiran itu muncul ya.
Karena bagaimanapun kan ini virusnya masih belum dikenali.
Ilmuwan masih berupaya mengulik-ngulik soal virus ini gitu kan.
Ya, jadi begini.
Petugas kesehatan baik perawat atau dokter atau semua.
Kita ini dalam kondisi risiko sangat tinggi untuk terinfeksi karena berhadapan langsung dengan pasien.
Ya, jadi makanya supaya petugas kesehatan tidak lelah karena pasiennya terus bertambah.
Pak Welas, bagaimana Pak Welas?
Sudah ada 25 yang positif.
Sejawat saya, ada perawat, ada sejawat dokter yang terpapar COVID-19.
Kami cukup prihatin juga ya.
Nah, ini mungkin yang perlu di pemikiran kita bagaimana sejawat saya, teman-teman perawat, teman-teman dokter yang langsung berhadapan dengan pasien.
Yang terutama yang di IGD ini kan dia nggak tahu apakah ini sudah PDP, sudah positif.
Itu kan lebih berbahaya ketika kita sudah diisolasi di ruang isolasi.
Nah, teman-teman di IGD ini kebetulan saya.
Baru saja konferensi sama teman-teman ketua HIPGABI se-Indonesia di 27 provinsi.
Kebetulan kami ada di 27 provinsi baru.
Hal-hal yang dirasakan oleh teman-teman di 27 provinsi, kalau terkait kesiapan kami perawat, jangan ditanya.
Perawat selalu siap sedia akan membaktikan ilmu yang didapat dalam pelayanan COVID ini.
Tetapi hal yang perlu diperhatikan adalah bagaimana ketika
kita harus memiliki keamanan
Teman-teman dan sejawat dokter itu safety ketika memberikan pelayanan.
Tentunya ini perlu didukung dengan APD yang memadai.
Karena semua keluhannya ini APD mulai minim.
apd mulai tipis oke
Oke, sekarang kita jeda dulu.
Ya, sekarang kita jeda dulu Pak Welas dan Bu Dr. Erlina. Setelah jeda kita bahas soal APD, soal fasilitas yang kemudian juga harus diakui tidak merata di Indonesia.
tetap di cnn indonesia
lagi ah prolalu
Indonesia.

oke ini terpencil

Anda masih bersama kami di CNN Indonesia. Kami masih juga berbincang melalui sambungan telepon dengan Dr. Erlina Burhan.
Dokter spesialis paru di Rumah Sakit Persahabatan dan juga.
Pak Welas Rianto, Ketua Umum DPP HIPGABI, perawat di salah satu rumah sakit di DKI Jakarta.
Dr. Erlina dan Pak Welas, kita sekarang membahas soal yang real terjadi di lapangan sehari-hari.
Pak Welas tadi sudah membahasnya sedikit soal kekurangan APD.
Saya mengutip sedikit dari RSPI Sulianti Saroso yang menjadi rujukan utama pusat di DKI Jakarta pun.
Mereka mengatakan APD hanya sisa tinggal untuk 2 pekan lagi.
Dokter Erlina, sebenarnya kalau misalnya satu pasien itu perharinya.
Ada berapa orang yang terlibat di dalamnya dan ada berapa APD yang dibutuhkan?
Sudah bisa dikira-kira tidak sih sebenarnya?
Ya, kalau saya tidak jelas sekali pertanyaannya, tapi sepertinya tentang APD ya, ini diputus-putus sinyalnya.
Oh iya, baik Ibu.
Saya ingin menyampaikan bahwa alhamdulillah di Rumah Sakit Persahabatan.
APD-nya masih cukup, tapi kami khawatir kalau pasien terus bertambah.
Ini suatu ketika juga akan menipis.
Tapi saya mendapat banyak keluhan dari dokter-dokter paru seluruh Indonesia.
Bahwa rumah sakit mereka itu APD-nya sangat sangat minim sekali.
Dari konferensi pers.
Daerah ya, tapi kebetulan kita yang di Jakarta mungkin karena dekat.
Dan alhamdulillah juga banyak dari masyarakat yang menyumbang masker dan alat-alat.
Bahkan kami juga disumbang makanan untuk tenaga medis. Ya.
Dok, kalau misalnya kan di.
Saya kira masyarakat mulai banyak supportnya kepada rumah sakit sekarang.
Ya, dok, kalau misalnya di beberapa foto yang kami terima, kemudian ada video juga, dok.
Ada dokter-dokter yang nyuri-nyuri.
Tidur itu di teman-teman para dokter di Rumah Sakit Persahabatan juga ada yang begitu?
Atau mungkin perawat, dok?
Ya nyeri-nyeri tidurnya nggak di dalam lah, pasti di luar.
Di nurse station, tapi nggak mungkin di ruang isolasi.
Iya, tentu saja.
Kita meminimalkan kontak kan.
Iya, dinner station berarti memang itu benar seperti itu ya, Dok ya?
Ya, tapi nggak sedramatis.
Seperti itu. Karena.
Petugas yang jaga malam kan mereka juga ada tugasnya melengkapi status, memberikan obat.
Tapi itu lagi, kita kan prinsipnya adalah minimal kontak.
Kalau udah selesai ya keluar ke nurse station.
Dan saat itulah mungkin sedikit curi-curi tidur, tapi ya nggak lebay kayak foto-foto itu.
Saya nggak tahu itu foto di mana diambil ya.
Tidak sedrama itulah.
Dok, tapi kalau misalnya saya ingin tahu deh.
Satu pasien dalam satu hari itu yang menangani mereka itu perlu berapa APD, dok?
Karena kan sekali dipakai masuk langsung langsung harus dibuang itu APD-nya.
Ya, jadi tergantung berapa petugas yang masuk. Kan.
Dan berapa banyak pasien.
Oke, baik, baik.
IGD.
Rumah Sakit Persahabatan sekarang juga sudah tidak menerima lagi pasien umum.
Jadi khusus untuk PDP, PIGD.
Oke, jadi teman-teman yang di IGD Rumah Sakit Persahabatan juga sudah menggunakan APD lengkap gitu ya dok ya?
Kalau masih PDP di depan, biasanya tidak pakai baju astronot, tapi mungkin pakai masker N.
Dan juga untuk sekarang juga banyak.
ODP ODP yang datang pagi-pagi itu udah seperti pasar, bisa lebih dari 130-an sehari.
Dokternya masih cukup bisa menangani nggak sih, dok?
Rasionya, dok, dengan yang datang?
Atau sudah mulai kurang juga?
Kalau RSPI Sulianti Saroso mengatakan sudah kewalahan, sudah menyusun meminta bantuan tenaga medis tambahan.
Kalau di Rumah Sakit Persahabatan bagaimana, dok?
Jadi di Rumah Sakit Persahabatan barangkali.
Jumlah dokternya lebih banyak ya dari Sulianti Saroso.
Dan yang menangani sekarang memang leadernya adalah dokter paru.
Tapi dokter spesialis lain itu sudah juga rela mengatakan akan ikut ke dalam tim.
Jadi kami cukup gembira bahwa semuanya ingin membantu.
Dokter paru atau dokter penyakit dalam atau dokter anestesi.
Spesialis lain mengatakan ya dari dokter bedah, dari dokter obgyn, dari dokter THT.
Mereka siap juga membantu kami.
Semua secara naluriah sudah langsung ingin membantu sama-sama gitu ya dok ya?
Iya, karena besar.
Dan kita ingin ini cepat berlalu kepada masyarakat.
Jangan tambah beban kami dengan apa artinya.
Anda tidak disiplin, karena kalau tidak disiplin itu penularan akan terus berlangsung.
Jadi intinya kalau kita semua bersatu.
Kan kita punya musuh yang sama nih, coronavirus ini ya.
Tapi kalau kita bersatu, itu kita bisa melawannya. Salah satunya adalah dengan mencegah penularan.
Kalau penularan bisa kita cegah, maka kemungkinan besar jumlah pasien tidak akan.
Terus bertambah.
Walaupun bertambah, mungkin peaknya tidak terlalu tinggi.
Nah, kalau sedikit kan yang ke rumah sakit juga sedikit.
Dan saya menghimbau juga bagi yang sakit, bagi yang demam,
Jangan keluar, jangan berinteraksi dengan orang lain.
Karena penularannya ini kan kita semua tahu lewat interaksi kan.
Interaksi yang dekat.
Kita sekarang ke Pak Welas dulu.
Pak Welas, Anda tadi mengatakan kita bahas soal APD, bagaimana di tempat Anda bekerja, Pak Welas?
Kondisi pagi ini ya, jadi laporan dari manajemen sih relatif cukup untuk satu minggu.
Satu minggu saja?
APD-nya, Pak, oke.
Hanya cukup untuk satu minggu.
Dengan asumsi.
Kalau untuk perawatnya aja satu.

Karena di tempat kami satu shift dua perawat itu yang jaga.
Ya, kalau dalam satu hari kan perlu 6.
Belum ditambah nanti radiografer satu.
Terus petugas laboratorium kalau dia perlu pemeriksaan laboratorium itu minimal juga satu.
Itu juga sudah lima itu sehari.
Ya, udah 5 dan sekali pakai lagi ya Pak ya?
Dipakai itu.
Pak Welas, tapi kalau misalnya kondisinya masih tertangani tidak sih dengan jumlah dokter dan jumlah perawat dibandingkan dengan jumlah pasien yang ada di rumah sakit?
Informasi sampai pagi ini dari manajemen tadi karena sudah ada lonjakan kunjungan ke IGD.
Kami dari sisi keperawatan melalui bidang perawatan sudah

Kebetulan bangsal untuk perawatan PDP ini adalah bangsal yang selama ini belum ada.
Jadi tenaganya belum fix bahwa itu tenaga PDP.
Oke, belum disiapkan.
Melalui rumah sakit.
Itu dengan keterbatasan tenaga di rumah sakit juga, bahwa yang di bangsa COVID ini.
Kami pihak manajemen dari bidang perawatan itu.
Menetapkan semua kepala ruangan, PPJA, koordinator, MPP, itu tugas di Ward COVID-19.
Sekarang kita jeda dulu, setelah jeda kami akan langsung meminta nasihat.
Mungkin tadi juga sudah sempat beberapa kali disampaikan Dr. Erlina.
Bagaimana cara kita sama-sama untuk menekan laju persebaran COVID-19 ini?
Tetap di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kita sudah sampai di segmen terakhir dialog, segmen ketiga kita.
Dr. Erlina dan juga Pak Welas, ada semacam kampanye kemudian yang dilakukan oleh teman-teman dokter.
Meminta supaya kita semua stay at home, bekerja dari rumah.
Belajar dari rumah, diam di rumah, jangan keluar rumah kalau nggak perlu-perlu banget.
Seberapa efektif kira-kira hal itu bisa menekan laju persebaran ini, Dr. Erlina?
Ya, jadi kalau seandainya semua masyarakat disiplin, kalau tidak perlu hanya tinggal di rumah dan.
Tapi bukan saja.
Social distancing yang bisa mencegah.
Tapi juga perilaku yang lain.
Kalau demam atau.
Batuk, ya demam.
Tinggal di rumah juga, kalau batuk.
Cuci tangan buat yang sehat.
Tapi kombinasi inilah kombinasi.
Pakai masker, cuci tangan.
Makan yang cukup.
Istirahat yang cukup.
Barangkali ini bisa melambatkan.
Sekitar lebih dari sekitar 50% lah.
Kalau dengan rapid test yang akan
Dilakukan, Dr. Erlina?
Apakah itu menurut Anda juga bisa
Artinya kita semakin cepat tahu.
Semakin cepat tracing.
Jadi rapid test ini kan cuma.
Screening ya, belum untuk.
Untuk diagnosis yang.
Dengan PCR kan.
Periksa DNA, tapi.
Rapid test ini ada tempatnya.
Yang lihat dulu rapid testnya kan.
Yang tersedia adalah rapid test.
Yang periksa darah ya.
Itu baru bisa positif kalau.
Sudah ada gejala.
Jadi sudah ada gejala.
Baru dia positif.
Nah, ini hanya screening saja bahwa.
Ini sudah ada antibodi dari.
Untuk konfirmasinya tetap kita perlu PCR.
Dok, sebenarnya kenapa sih mortality rate Indonesia?
Bisa tinggi sekali sekarang?
Bahwa yang datang ke rumah sakit itu.
Rata-rata yang sudah berat.
Dan juga banyak penyakit penyerta lainnya.
Contohnya di rumah sakit saya ini adalah.
Umumnya yang meninggal yang.
Yang usia tua.
Dan punya penyakit lainnya.
Meninggal usia tua dan punya penyakit penyerta lainnya.
Ya, jadi makanya itu kalau.
Memang punya penyakit penyerta.
Dan kemudian demam dan batuk.
Segeralah ke rumah sakit ya.
Tapi buat yang masih masih muda.
Anda kemungkinan tidak terlalu.
Tetapi mungkin terpapar.
Makanya istirahatlah di.
Rumah.
Supaya juga tidak menularkan.
Kepada orang lain.
Kita belajar dari Italia ya.
Anak-anak mudanya merasa sehat.
Lalu berjalan ke mana-mana.
Menularkan kakek neneknya.
Menularkan orang tuanya.
Oke, baik. Saya ke Pak Wela sekarang.
Pak Welas, bagaimana supaya
Masyarakat umum, bukan tenaga medis.
Bisa membantu meringankan.
Pekerjaan Pak Welas.
Dan sejawat lainnya, Pak Welas.
Membantu itu cukup kami perlukan.
Untuk masyarakat Indonesia.
Cukup mudah tinggal di rumah.
Tinggal di rumah.
Itu adalah salah satu bentuk yang
Mempermudah kami memberikan pelayanan.
Di rumah sakit.
Akan memberikan yang terbaik.
Untuk keluarga masyarakat.
Yang perlu mendapatkan penanganan dari
Dan saya yakin perawat-perawat.
Di Indonesia pasti.
Akan memberikan yang terbaik.
Sesuai dengan arahan Bapak Ketua Umum.
PPNI kita, Bapak Hari Padilla.
Bahwa perawat siap.
Memberikan yang terbaik untuk.
Masyarakat. Dan terutama.
Yang selalu siap sedia dalam.
Kondisi apa pun, teman-teman.

Yang terbaik untuk masyarakat Indonesia.
Merata sekalipun ya, Pak Welas ya?
Pemerintah memberikan apresiasi.
Kepada kami dengan.
Kami tetap memberikan pelayanan yang terbaik.
Apalagi ketika pemerintah.
Mau mensupport itu.
Semuanya hingga merata.
Bisa diberikan yang terbaik untuk.
Teman-teman yang sedang bertugas.
Tertular itu lebih minim.
Dan itu akan memberikan semangat yang lebih baik lagi.
Ketika memberikan pelayanan kepada
Ada terakhir yang ingin Anda sampaikan, dokter?
Saya memang minta juga kepada
Seperti Pak Welas tadi minta.
Kolaborasi dari masyarakat.
Untuk saling mengingatkan, menjaga.
Diri agar tidak banyak.
Yang tertular dan tidak.
Banyak yang terjangkit. Karena kalau
Lebih banyak yang sehat.
Daripada yang sakit itu juga akan sangat.
Membantu kami di rumah sakit ini.
Kami sudah kewalahan.
Dan buat pemerintah tolong.
APD ini dilengkapi. Saya dapat.
Banyak keluhan dari.
Teman-teman sejawat yang di daerah.
Bahwa APD mereka.
Baik, Dokter Erlina, semoga.
Segera didengarkan tadi dari.
Konferensi pers yang disampaikan.
Pak Ahmad Yuryanto, sudah ada 10.
Bisa dan akan.
Segera disalurkan oleh Dinas Kesehatan.
Masing-masing provinsi semoga segera.
Burhan, terima kasih banyak sudah bergabung.
Malam ini, Pak Welas.
Terima kasih. Ya, terima kasih. Salam buat ini.
Hipgabi seluruh Indonesia.
Buat teman-teman perawat di gawat darurat.
Baik di prahospital.
Maupun di intrahospital.
Yang tetap memberikan pelayanan yang terbaik.
Buat masyarakat kita.
Buat bangsa Indonesia.
Sekali lagi apresiasi buat teman-teman.
Selamat bertugas, kita lawan.
COVID-19, kita pasti menang.
Dr. Erlina, Pak Welas, terima kasih banyak.
Terima kasih banyak. Terima kasih, selamat malam.
Sterilisasi beberapa ruang publik. Hari ini.
Mendapat penyemprotan disinfektan.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.